Musim durian sudah tiba, waktunya pesta durian. Tapi di balik rasanya yang nikmat, banyak mitos yang
Beredar soal durian. Ada orang kalau habis makan durian, dia suka minta air, bekas kulit duriannya.
Dituang air, digosok-gosok terus diminum atau buat cuci tangan. Ayo kita bahas satu persatu soal mitos.
Dan fakta soal durian. Yang pertama adalah mitos soal durian yang berbahaya jika dikonsumsi oleh
Orang dengan penyakit kolesterol atau darah tinggi. Menurut ahli gizi Ati Nirwanawati, durian.
Sebenarnya tidak mengandung kolesterol. Durian itu tidak mengandung kolesterol. Malah justru dia akan
Menurunkan kadar kolesterol dan trigliserida LDL yang ada di dalam tubuh. Durian mengandung alkohol.
Mitos yang kedua adalah soal konsumsi.
Durian dengan minuman seperti kopi, soda, atau alkohol bisa berbahaya bagi kesehatan, bahkan.
Mematikan. Benar nggak ya? Kalau kopi masih direkomendasi asal jumlah kopi dan duriannya.
Dalam jumlah yang wajar ya, tidak terlalu banyak duriannya. Akan tetapi apabila dengan soda dan
Alkohol itu tidak rekomendasi karena apa? Karena
Dari soda sendiri akan membuat masalah di dalam perut, meningkatnya asam lambung.
Mitos durian yang selanjutnya ini juga banyak dipercaya, yaitu meminum air garam dan meminumnya.
Dalam kulit durian bisa menghilangkan efek negatif setelah makan durian. Salah satunya.
Bisa menghilangkan bau durian. Ati menyebut bahwa ini hanyalah mitos semata.
Jadi, sudah terjawabkan semua pertanyaan soal durian yang selama ini mungkin juga jadi.
Pertanyaan Anda. Tapi tetap bijak ya dalam mengkonsumsi durian. Disarankan mengkonsumsi.
Durian cukup 3 sampai 4 butir sekali makan. Nah, jadi udah tahu kan mitos dan fakta seputar
Durian. Pokoknya intinya bijak dalam konsumsi durian, jangan terlalu banyak dan kalau perlu.
hai kesehatan anda sebelum konsumsi durian yang berikutnya ada beberapa materi baik seperti makanan hidangan murahan penutupan kesehatan garam dan perut
Dan juga imbangi dengan konsumsi buah-buahan lain ya.
Rizky Harisnanda, Kurnia Yuniarwan, Jakarta.